Kawasan Kampung Melayu, Jakarta Timur, terutama pemukiman yang berada di bantaran Kali Ciliwung, adalah
Salah satu dari beberapa titik di ibu kota yang rawan diterjang banjir. Tohir yang sudah tinggal
Di kawasan ini sejak tahun 1967 pun menceritakan pengalaman pahitnya saat surat-surat berharga.
Miliknya terendam banjir beberapa tahun silam. Surat-surat itu udah saya taruh di lemari paling atas.
Cuma saya sangka tuh airnya nggak tinggi, nggak taunya airnya tinggi lebih dari pintu. Akhirnya lemari itu rubuh. Itu.
Basah semua surat-surat saya semua. Salah satu cara untuk menyelamatkan surat-surat berharga ini adalah
Dengan menyimpannya di brankas khusus anti banjir. Saya akan mencoba menyimpannya di kotak perkakas.
Serbaguna yang kedap air dan udara seperti yang satu ini. Nah, surat-surat berharga sudah saya letakkan.
Di box seperti ini. Kita akan
Uji apakah benar box seperti ini aman untuk meletakkan surat-surat berharga di
Kala banjir seperti saat ini? Kita coba ya.
Setelah tadi kita sudah coba menjatuhkan kotaknya ke dalam genangan air, ternyata memang.
Surat-surat berharga saya tidak basah. Pastikan kita memilih kotak yang tepat.
Yang kemudian kedap air dan juga bisa ditutup dengan rapat.
Nah, usahakan juga kotaknya memang berbahan plastik.
Bisa kita temukan dengan mudah di pasaran dengan harga yang bervariasi.
Mulai dari puluhan ribu hingga ratusan ribu rupiah sesuai dengan besaran kotak tersebut.
Selain menyimpan di kotak perkakas, dry bag atau tas anti air seperti satu ini juga bisa jadi pilihannya.
Dry bag ada banyak ukurannya, tinggal kita sesuaikan saja.
Dengan besaran dokumen-dokumen yang memang ingin kita simpan.
Meskipun sudah disimpan ke kotak yang kedap air dan juga ke dry bag,
Namun untuk proteksi ganda, kita juga bisa meletakkan surat-surat berharga tersebut.
Ke tempat yang lebih tinggi untuk meminimalisir terendam banjir.
Nah, kita juga harus perhatikan betul di mana lokasi kita menyimpan surat-surat berharga.
Agar jika banjir kemudian kian tinggi dan kita terpaksa harus evakuasi.
Selain menyelamatkan keluarga tercinta.
Tentunya kita bisa langsung menyelamatkan.
Surat-surat berharga yang telah kita simpan.
Nabila Putri, Daud Thompson, Jakarta.